Tim Inafis Polri kembali melakukan olah TKP di Stadion Kanjuruhan Kamis siang.
Sementara kepolisian akan melakukan otopsi jenazah korban Kanjuruhan untuk mengungkap fakta sebenarnya.
Olah TKP dilakukan di seluruh pintu akses keluar masuk Stadion Kanjuruhan.
Tim memeriksa secara detail mulai pintu 1 hingga pintu 14, baik dalam maupun luar stadion.
Hasil olah TKP akan digunakan sebagai bahan pelengkap penyidikan yang telah dilakukan sebelumnya.
Sedangkan otopsi jenazah akan dilakukan pada pekan depan.
Minggu depan itu ada yang orang tuanya yang minta kan. Minggu depan insya Allah dilakukan.
Mungkin untuk dua jenazah dari pihak kepolisian, Jenderal, apakah
Dari orang tua. Permintaan dari orang tua untuk diotopsi.
Korban yang akan diotopsi.
Untuk kemungkinan dari pihak kepolisian yang meninggal dunia juga, apakah juga akan diotopsi?
Kalau itu enggak. Enggak.